Selama Ramadan di kota Surabaya, Jawa Timur, bioskop dilarang buka atau memutar film saat jam berbuka puasa hingga selesai sholat tarawih, yakni mulai pukul 17.30 hingga pukul 20.
Jika melanggar akan ada sanksi berupa penutupan.
Larangan ini tercantum dalam surat edaran wali kota tentang aturan kegiatan dan tempat usaha selama Ramadan.
Selain tentang aturan buka jam bioskop, dalam surat edaran tertanggal 21 Maret 2023 tersebut,
Wali Kota Surabaya juga mengatur usaha diskotek, klub malam, karaoke dewasa, dan spa untuk tutup selama satu bulan Ramadan.
Menurut Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi saat ditemui di Balai Kota pada Jumat siang,
Aturan tersebut sebagai bentuk toleransi kepada masyarakat umat muslim yang menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Setelah terawih, bukaan lakonono. Ini menghormatilah, menghormati sama umat beragama.
Karena inilah bukti toleransi yang ada di kota Surabaya.
Kalau masih ada yang buka gimana, Pak?
Disanksi lah.
Nah, nanti kan ada surat pernyataan, nah, sekali buka, dan ya dibuka, ditutup selama 1 bulan. Kok mari riyoyo dibuka maneh.